Kalau lo senyum, kenapa gigi lo kelihatan semua?
Jadi tuh biola bisa dijual lagi 6 juta, Bang?
Katanya sih begitu.
Nurman mantan pacar lu.
Oh, si Nurman.
Abang ketemu di mana?
Jadi bener, lo dulu suka sama dia?
Abang mau ke mana?
Mau ke pos ronda, mau ketemu sama mantan lu.
Bini ada di rumah.
Gua dari pagi belum ngopi.
Bukan gagak, bukan merpati.
bukan gagak bukan merpati
Tapi taunya burung belibis.
Bukannya gua nggak mau nawarin lo kopi.
Tapi gas di dapur gua habis.
Dua, tiga.
My bro, gua udah janji di depan makam babe gue.
Apalagi sama teman sendiri.
My bro, pertolongan lu ini gak bakal gua lupain.
Sampai mati.
Lu suruh jalan.
Ada apa lagi sih, my bro?
Dulu waktu lu ngedeketin Tati, Tati kagak lo apa-apain kan?
Gue akan dukung lo pas nanti pemilihan RW.
Tapi gue ada pesan buat lo, Im.
Buah lontar dari Rancaekek.
Dimakan orang mau naik haji.
Ntar menjadi ketua RW.
Kusut banget muka lu.

Jadi datang ke Jakarta hari ini.
Sekarang minta dijemput di kantor travel.
Allah.
Harusnya lu seneng.
Senang dari mana?
Istri saya mau minta tanda tangan surat cerai.
Bang.
Gini aja, gue punya usul.
Terserah mau lu pakai apa enggak.
terserah mau lo pake apa enggak
Istri lu kan gak tahu tempat tinggal lu.
Gak usah lu jemput ke kantor travel.

Terus kalau dia telepon gimana?
Pura-pura aja lupa.
Kata bapak saya, tidak baik membohongi istri.
Jolim itu dosanya besar.
jolim itu dosanya besar
jolim itu dosanya besar

Kalau emang masih capek, istirahat aja dulu.
Emang abang mau jual ke mana tuh biola?

Katanya sih di Jalan Madura.
Jadi abang mau pergi ke Madura?
Aduh bang, tiket pesawat kan mahal.
Terus abang mau nginep di mana nanti?
Im, biar kata gua lebih tua dari lo.
Tapi ada satu lagi pesan gua buat
Itu dia, gue jadi lupa lu sih.
pake nyala segala
baru aku berkata goreng
Gue seneng denger suara kamu.
Di kuping kiri ada, di kuping kanan juga ada.
Ih, apaan sih?
Pantesan kayak stereo.
Ternyata kamu di dekat gue.
Ih, apaan sih?
Udah deketan masih teleponan aja.
Masya Allah, Mi.
Kalau lagi genting begini, HP jangan dimatiin.
Pipih kan gak tahu Mimi pakai travel apaan.
Kalau naik motor jangan sambil nelpon.
Saya kira itu kota.
Gue seneng kamu mau temenan sama gue lagi.
Ih, apaan sih?
Kan kita emang temen.
Kamu gak marah gue makan bakso sama Rika?
Ih, ngapain marah?
Kan aku juga makan bakso.
Bang, maaf Bang, numpang nanya. Kalau Jalan Madura di mana ya?
Kebetulan saya nggak tahu.
Lo nyengirin gua.
Saya nggak nyengir, Bang, tapi senyum.
Kalau lo senyum, kenapa gigi lo kelihatan semua?
Maaf bang, saya nggak sengaja. Permisi.
Mas Purnya ke mana?
Aku tidak melihat.
Mas Purnya pulang ya?
Ani, aku masuk dulu.
Terima biola antik gak?
Ini sih nggak antik, Bang.
Pak, ini biola bersejarah. Waktu WR Supratman bikin lagu Indonesia Raya, pakai biola ini.
kata temen saya
berarti abang dibohongin sama temen abang
mas ini biola bersejarah
ini biola bersejarah
kata temen saya

Bang.